Rangkaian panjang sidang kasus penyiraman air keras terhadap penyidik senior.
Komisi Pemberantasan Korupsi Novel Baswedan.
Masuk dalam tahap tuntutan di Pengadilan Negeri Jakarta Utara Kamis 11 Juni.
Mendengar dua terdakwa hanya dituntut maksimal 1 tahun penjara.
Novel mengaku kecewa dan mendesak Presiden Joko Widodo untuk turun tangan.
Mengawasi keseriusan penegak hukum dalam menangani kasusnya.
Novel menyebut penganiayaan terhadap dirinya masuk dalam kategori penganiayaan level tertinggi.
Karena direncanakan dan dilakukan menggunakan air keras yang menyebabkan luka berat.
Namun terdakwa M. Rahmat Kadir, Mahulete, dan Roni Bugis.
Dua anggota Polri nonaktif hanya dituntut 1 tahun penjara.
Jaksa penuntut umum menilai kedua terdakwa tidak memenuhi unsur-unsur dakwaan primer. Saya nggak suka sama Mama karena dia pengkhianat.
Terkait penganiayaan berat.
Alasannya, tindakan Rahmat yang dibantu Roni menyiramkan air keras ke mata Novel tidak disengaja.
Karena awalnya diarahkan ke badan Novel. Membangun proses penegakan hukum di suatu negara, tanggung jawabnya.
Tetap akan membiarkan, apakah terus kemudian akan turun untuk membenahi masalah-masalah seperti ini?